Beliau menyampaikan hasrat yang sangat besar untuk masuk ke Indonesia, untuk membangun pariwisata kita.
Beliau salah satu pengusaha sangat sangat besar di Emirates ya, dari Dubai.
Beliau bergerak terutama di bidang pariwisata.
Beliau punya ratusan hotel di mana-mana dan beliau sangat antusias tentang Indonesia.
Beliau menyampaikan hasrat yang sangat besar untuk masuk ke Indonesia, untuk membangun pariwisata kita.
Beliau sangat yakin bahwa pariwisata kita bisa meningkat luar biasa.
Beliau yakin sekali kita sekarang jumlah turis ke Indonesia.
Adalah sekitar 10 juta, 11 juta.
Padahal Thailand yang lebih kecil dari kita.
Luas wilayah, jumlah penduduk dan sebagainya.
Sudah 40 juta lebih.
Jadi beliau yakin kita bisa naik 200.
Dan ini sangat penting, sangat bagus untuk pertumbuhan ekonomi.
Daerah kita sangat luas, kita bisa membuka wilayah-wilayah baru.
Untuk mempercepat pertumbuhan, meningkatkan kesejahteraan rakyat kita.
Saya juga banyak belajar dari beliau.